Bapak nggak apa-apa. Sepertinya Bapak mengalami masalah yang sangat besar.
Daripada Bapak melamun seperti ini terus dan menghadapi sebuah masalah yang sangat besar.
Bagaimana kalau Bapak ikut saya ke musola?
Dokter, bagaimana dokter anak saya, dokter? Anak saya baik-baik aja kan, dokter?
Ibu, ibu yang sabar ya.
Kenapa, dokter? Kenapa? Kenapa anak saya, dokter?
Kenapa jawab? Bu, sepertinya saya harus jujur pada Ibu. Kondisi anak Ibu tidak begitu baik. Dia koma.
Tapi kalau dia bisa melewati malam ini, dia akan selamat. Tapi kalau tidak,

Ibu yang sabar ya. Amira koma.
Amira, tunggu Tante ya. Tante akan tengokin kamu sekarang. Kamu sabar, Amira. Tante akan ke sana.
Kak Alena, lepasin aku.
Kamu mau jengukin Amira kan? Benar kan dugaan saya? Kalau kamu mau ke rumah sakit, jawab! Jawab!
Tolong, Kak, aku harus pergi. Aku khawatir terjadi sesuatu, Kak. Tadi aku dengar.
Aku nggak bisa bilang kalau aku dengar suara Amira. Nanti Kak Malena makin bingung dan malah menduga yang bukan-bukan.
Dengar apa? Dengar apa, Aini? Jawab, Aini!
Aku tadi dengar berita buruk tentang Amira, Kak.
Udah Aini, kamu tidak usah bersandiwara. Pokoknya saya tidak akan mengizinkan kamu pergi ke rumah sakit. Titik.
Saya tidak suka kamu mengkhianati Mas Prabu dengan perlakuan kamu ini.
Tapi aku harus pergi.
Enggak boleh. Enggak boleh.
Apa-apaan ini?
Aini, kamu kenapa menangis?
Dari tadi ngerengek-ngerengek terus, Pa.
Dia memaksa pengen ke rumah sakit.
Ingin membesuk Amirah.
Anak mantan pacarnya itu kan sama saja mengkhianati Papa.
Bener kan? Mama melarang terus.
Tapi dia tidak mau dilarang. Untung Papa datang.
Mas, Mas, tolong aku, Mas. Aku mau jenguk Amira.
Tolong biarin aku pergi.
Ih, gak ada malunya ya. Bisa-bisanya kamu mohon sama suami supaya kamu diizinkan menengok Amira mantan pacar kamu itu. Gak ada otak, kamu tuh gak ada otak. Diam kamu, Malena.
Jangan ikut campur urusan I ini.
Papa ini bagaimana sih?
Kayaknya udah gak punya harga diri nih Papa.
Jadi kamu bilang saya ini orang yang gak punya harga diri.
Ya.
Let go!
Mulut kamu. Papa keterlaluan! Papa keterlaluan! Eh, Aini, lihat nih. Gara-gara kamu saya selalu ditampar.
Saya bilang jangan ikut campur urusan ini.
Aini, kalau kamu ingin pergi untuk menjenguk Amira, ya, silakan kamu pergi saja.
Lihat dia ya.
Kamu benar-benar bikin saya nggak betah.
Mama mau jenguk Amira ke rumah sakit.
Yaudah kalau gitu kita barengan aja, mah.
Zaira juga sekalian mau jenguk Kamila.
Amira.
Bangun, ini ibu.
Apa yang ibu bisa lakukan?
Supaya kamu sadar.
Ibu akan melakukan untuk kamu, Nak.
Hatiku nggak rela.
Tapi masa sih aku harus memikirkan
Daripada kesembuhan Amira saat ini.
Kenapa jadi seperti ini?
Kalau sampai Amira nggak tertolong.
Itu artinya semua gara-gara saya.
Saya membunuhnya dengan tangan saya.
Saya nggak mau mencelakai Amira.
Apalagi sampai membunuh Amira.
Saya tidak akan bisa memaafkan diri saya.
Kalau sampai Amira kenapa-napa gara-gara saya.
Saya lebih baik mati.
saya lebih baik mati
Mengalami masalah yang sangat besar.
Dan menghadapi sebuah masalah yang sangat besar.
Bagaimana kalau Bapak ikut saya ke musola?
Tidak ada kekuatan yang sangat besar.
Di saat kita susah.
Kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bagaimana keadaan Amira ya Allah?
Apa dia baik-baik aja ya Allah?
Tolong selamatkan dia ya Allah.
Tolong jaga dia ya Allah.
Hamba mohon ridhomu ya Allah.
Amira kenapa? Amira kenapa?
Dan kata dokter,
Kalau dia tidak bisa melewati malam ini.
Saya mohon temuin Amira.
Dan bilang sama Amira dia suruh bertahan.
Amira pasti dengar, Mas.
Yang penting Amira selamat.
Kamu tenang.
Ya, kamu.
Ada apa ini?
Tolong kamu jagain Utari ya.
Saya mau menemui Amira.
Pastikan Utari tidak ada apa-apa.
Papa itu benar-benar keterlaluan, Mesya.
Udah jelas-jelas Tante Aini ingin membesuk Amira.
Amira itu kan anak mantan pacar Tante Aini.
Kok malah dibelain?
Mama ditampar lagi.
Benar-benar Papa udah gak punya harga diri.
Iya, Mah. Papa itu benar-benar udah keterlaluan.
Aku juga sekarang ngerasa kalau papa itu nggak adil sama aku.
Apa pun yang dibelain selalu aja Zahira.
Emang aku nggak pantas apa dibelain sama papa?